Dan kemarin saya dapat informasi lagi dari teman, pas dia lagi benerin air sendiri 2 minggu yang lalu dia menemukannya.